Keputusan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan untuk menutup Jalan Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat menuai kontroversi.
Sejumlah pihak menyatakan keputusan menutup jalan untuk para pedagang kaki lima berjualan menyalahi peraturan.
Namun Anies menyatakan keputusannya itu akan menguntungkan banyak pihak.
Sejak Jumat 22 Desember, Jalan Jati Baru yang berada di depan pusat grosir Tanah Abang ditutup.
Jalan itu kini tidak bisa dilalui kendaraan bermotor sejak pukul 8 pagi hingga 18 petang.
Karena salah satu jalurnya digunakan sebagai lokasi berjualan pedagang kaki lima.
Sementara jalur lain digunakan untuk bus Transjakarta.
Keputusan ini menuai kontroversi.
Pada tahun 2013 ketika Joko Widodo masih menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta,
Penertiban pedagang kaki lima di sepanjang trotoar dan Jalan Jati Baru rutin dilakukan.
Ketika itu Jokowi menyatakan.
Keberadaan pedagang kaki lima di Jalan Jati Baru mengganggu ketertiban umum.
Belum lagi dugaan ada praktek pemerasan di wilayah itu.
Tanah Abang yang ketika itu dikenal sebagai salah satu pusat kemacetan Jakarta.
Jalan Jati Baru lancar dilalui.
Sementara para pedagang yang awalnya berjualan di pinggir jalan.
Diberi lapak di Gedung G, Pusat Grosir Tanah Abang.
Itu sebabnya para pedagang di Gedung G Tanah Abang mempertanyakan.
Keputusan Gubernur Anies Baswedan.
Kembali memperbolehkan pedagang turun ke jalan.
Baru beberapa hari Jalan Jati Baru ditutup.
Para pedagang Gedung G mengaku pendapatan mereka turun drastis.
Risiko kita. Cuman yang kita tuntut ini.
Saya sayangkan kenapa kok Pemprov DKI membuat seperti lapak-lapak yang ada.
Itu menurut saya sudah menyalah aturan untuk dinas perhubungan, ditutup jalan.
Nggak ada sosialisasi untuk Blok G yang.
Dulu kita ditampung di sini, sekarang kita diabaikan kan.
Mereka yang mengaku rugi tak hanya dari pedagang Blok G saja.
Warga yang tinggal atau membuka usaha di Jalan Jati Baru juga tidak bisa bergerak.
Karena akses jalan yang ditutup.
Masalah gini, saya terima barang nggak bisa, saya kirim barang keluar nggak bisa.
Menanggapi hal itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menilai.
Keputusannya menutup Jalan Jati Baru telah sesuai dengan peraturan yang ada.
Keputusannya itu juga akan menguntungkan berbagai pihak.
Baik pedagang serta pejalan kaki.
Semuanya kita jalankan sesuai dengan aturan.
Semua kita jalankan dengan kita sudah mereview semua aturan.
Dan kita akan jelas berpihaknya.
Kita berpihak kepada mereka yang juga ingin mendapatkan kesempatan hidup.
Kesempatan untuk.
Akan peredaran.
Kegiatan ekonomi di wilayah Tanah Abang.
Jadi kita akan tata semuanya, kita akan lakukan review nanti.
Dan kita akan pastikan bahwa penataan ini memberikan manfaat bagi semuanya.
Sementara dilansir dari cnnindonesia.com,
Pelaksana tugas Direktur Jenderal Bina Administrasi Kewilayahan Kementerian Dalam Negeri.
Eko Subowo menyatakan bahwa kebijakan Anies Baswedan diduga melanggar peraturan daerah DKI Jakarta.
Terkait tata ruang wilayah.
Eko juga menyatakan peraturan daerah dibuat berlandaskan aturan hukum yang lebih tinggi.
Yakni aturan di tingkat pusat.
Artinya, jika gubernur melanggar peraturan daerah,
Itu juga bisa berarti melanggar aturan hukum di tingkat pusat.